Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia telah melakukan pengawasan pungutan suara ulang di Kuala Lumpur, Malaysia.
Terlihat antrean panjang para pemilih yang ingin melakukan pungutan suara ulang.
Beginilah suasana pemungutan suara ulang yang digelar di KPU RI Kuala Lumpur, Malaysia pada Minggu siang.
Pelaksanaan pemungutan suara ulang ini diawasi langsung oleh Bawaslu.
Agar sesuai dengan ketentuan prosedur, ketersediaan logistik, akurasi data, dan ketentuan khusus mengenai prosedur PSU.
Selain itu, Bawaslu RI juga berkoordinasi dengan jajaran KPU secara intensif.
Agar semua kerawanan bisa diantisipasi sejak dini.
Melekat untuk memastikan pemungutan suara ulang.
Sesuai dengan ketentuan baik prosedur, kemudian ketersediaan logistik, akurasi data, dan ketentuan khusus mengenai prosedur.
Berkaitan tentang pemungutan suara ulang.
Selain itu, pengawas pemilu juga berkoordinasi dengan jajaran KPU secara intensif.
Agar semua kerawanan bisa diantisipasi sejak dini.